Kami mengucapkan terima kasih kepada Pak Presiden.
Yang konsisten sampai 4 kali.
Supaya ini dibuka secara terang dan benderang kepada Bapak Menko Polhukam.
Yang juga telah menerima audiensi kami dan orang tua dari Brigadir Joshua.
Dan Bapak Kapolri yang sudah menepati janjinya membuka ini menjadi terang benderang.
Dan ini mungkin akan meningkatkan citra polisi di mata masyarakat.
Dan kepercayaan polisi kembali kepada masyarakat kepada polisi.
Apakah semua tuntutan dari pihak keluarga melalui kuasa hukum itu terpenuhi, Bang?
Sepertinya sudah belum sepenuhnya terpenuhi.
Karena kan kata Pak Kapolri tadi masih ada bakal ada tersangka baru.
Dan itu juga dari pasal-pasal yang diterapkan 340, 338, Junto 55, Junto 56.
Dan Pak Kapolri bilang masih ada kemungkinan ada tersangka-tersangka baru.
Dan juga ada juga yang bakal diperiksa secara etik dari pihak kepolisian.
Yang mencoba menghalang-halangi dan menutup-nutupi perkara.